Kamunya aja yang bikin masalah untuk tidak hadir di pernikahan Sobri.
Saya tersinggung, Suha.
Coba kamu bayangkan kalau kamu jadi saya.
Eros merubah acaranya tanpa sepengetahuan saya.
Seenak-enaknya dia saja.
Terusin gua nggak tidak?
Itu artinya saya tidak dihormati.
Saya tidak dihargai.
Kelihatannya kamu sama Eros memang berusaha supaya pernikahan Sobri.
Katanya diajak temennya mau makan.
Maaf, Idan, Bapak mah nggak begitu percaya kalau ini yang jadi bosnya.
Bapak gak nyangka kamu bisa berubah seperti ini.
Idan yang sekarang teh beda sama Idan yang dulu.
Apa yang membuat kamu berubah seperti ini?
Kejadian kemarin, Pak.
Waktu Neneng minta cerai sama Idan.
Idan di Ciseeng.
Idan teh hidup susah, Pak.
idan tidak punya tempat tinggal

Dan tinggal di rumah saudara.
Mana rumahnya teh penuh.
Tiap hari teh Idan tidur di pos ronda.
Pakai kain sarung.
Baju satu persatu Idan jual.
Pernah suatu hari, Pak.
Idan nggak makan sampai 2 hari.
Keringet dingin keluar.
Badan di dantel emas.
Saat itu Idan sadar, Pak.
Idan tidak pernah bersyukur.
Malam itu Idan tahajud.
Kalau saja Neneng bisa diajak rujuk sama Idan.
Idan bakalan berubah.
Idan bakal selalu bersyukur.
idan selalu berharga
idan selalu berharga
idan selalu berharga
idan selalu berharga
Bapak pernah bilang.
Kerja aja nggak punya.
Waktu Neneng telepon Idan.
Idan mau ke sini.
Tapi Idan teh bingung gak punya baju.
Tapi alhamdulillah, Pak.
Sudah Idan ganti waktu hari Lebaran.
Bapak senang mendengarnya, Ida.
Bapak mau ke ladang dulu.
Gimana saya mau baik sama kamu, Sep?
Jam segini baru datang.
Ronaldo sudah beres dimandiin.
Sudah tidur lagi.
Saya akan harus urus Sabrina dulu atuh Dan.
Itu mah urusan kamu atuh, Sep.
Bukan urusan saya.
Jagain Ronaldo yang bener ya.
Kasih susu jangan telat.
Sekalian cuci itu gelas.
Saya mau jalan dulu.
Saya lagi tidak enak badan.
Saya ke sini mau bikin badan kamu lebih tidak enak.
Badan saya sakit semua.
Mungkin masuk angin.
Sini saya kerik.
Kalian bertiga jangan di sini.
Saya tahu ini bukan urusan saya.
Tapi kalau saya jadi Sobri.
Kamu sudah keterlaluan.
Pernikahan Sobri tinggal seminggu lagi.
Saya tahu ini bukan urusan saya.
Tapi kalau saya jadi Sobri.
Kamu sudah keterlaluan.
Pernikahan Sobri tinggal seminggu lagi.
Tapi kamu gak bisa begitu.
Ini namanya penganiayaan.
Saya datang ke sini.
Karena tidak ada satupun orang yang berani ngomong sama kamu.
Saya tidak membatalkan.
Karena Eros merubah acaranya.
Tanpa sepengetahuan saya.
Tanpa berembuk sama saya.
Sekarang kamu datang.
Coba kamu kasih tahu bagaimana caranya.
Saya sudah harus ada di Cidahu.
Jadi saksi pernikahannya Ucuy.
10. Eros menikahkan Sobri sama Dede.
Sekarang kan ada dua pernikahan.
Yang satu pernikahan Ucuy.
Yang satu pernikahan Sobri.
Kamu nggak bisa menghadiri keduanya.
Ya tinggal pilih dong.
Siapa yang lebih penting?
Atau pernikahan Sobri.
Untuk pernikahan Ucuy.
Saksi bisa siapa saja.
Tapi kalau Sobri.
Bapaknya nggak bisa digantikan.
Semua orang waras juga tahu.
Kamu harus mendahulukan Sobri.
Karena Sobri itu anak kamu.
Tapi kan saya sudah terlanjur janji sama Badrun.
Badrun itu waras.

kamu harus mendahulukan sobri
karena sobri itu anak kamu
kamu harus mendahulukan sobri
kamu harus mendahulukan sobri
Yang bikin masalah.
Untuk tidak hadir di pernikahan Sobri.
Saya tersinggung, Suha.
Kalau kamu jadi saya.
Eros merubah acaranya.
Tanpa sepengetahuan saya.
Seenak-enaknya dia saja.
Tersinggung nggak tidak?
Itu artinya saya tidak dihormati.
Saya tidak dihargai.
Kelihatannya kamu sama Eros memang.
Supaya pernikahan Sobri dengan Dedeh.
Karena kamu mau nikah sama Eros.
Kalau kamu mau nikah sama Eros, nikah aja sana.
Karena cuma itu alasannya.
Kenapa kamu menghalangi pernikahan Sobri dengan Dedeh?
Katanya kamu itu pemimpin besar.
Katanya kamu pernah belajar di Mesir.
Hmm.

Kalau kamu tersinggung.
Sama saja kalian semua di Ciraos ini.
Berantem sama perempuan ngambek.
Perempuan yang disuruh menyelesaikan masalahnya.
Anak mau menikah bukannya bahagia malah dipersulit.
Kamu ini kan tokoh agama.
Ustadz Besar Alkemet.
Kalau terjadi dosa besar.
Antara Sobri dan Dedeh.
Kasih tahu saya siapa yang salah.
Kamu udah nyuci?
Oh, udah, Kum.
Emang kamu pernah nyuci motor?
Gak pernah, Kum.
Makanya saya bingung tadi kamu tanyain.
terima kasih sudah nonton